Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto dan Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais.
Bertemu saat menunaikan ibadah umroh di Mekah, Arab Saudi.
Prabowo dan Amin kemudian melakukan salam komando dan berfoto bersama di depan Ka'bah.
Dilansir detik.com, anggota Dewan Kehormatan PAN, Derajat Wibowo menyatakan.
Pertemuan kedua tokoh tersebut tidak membicarakan politik.
Hanya berdoa bersama, saling menanyakan kabar, berfoto dan menunggu salat subuh.
Sementara anggota Badan Komunikasi Gerindra Andre Rosiade menepis anggapan umrah Prabowo tersebut sebagai umrah politik.
Menurutnya, umrah tersebut dalam rangka bulan suci Ramadan.
Lebih lanjut, Andre menyatakan Prabowo akan berada di Mekah sampai 4 Juni.
Dan kemungkinan bertemu Rizik Sihab yang berada di Mekah pada Sabtu setelah berbuka puasa.